Sidang kasus dugaan penodaan agama oleh Basuki Cahayapurnama.
Memasuki sidang keempat yang digelar di Auditorium Kementerian Pertanian.
Setelah majelis hakim menolak nota keberatan Ahok pekan lalu.
Sidang sudah masuk pokok perkara dengan agenda keterangan saksi dari jaksa penuntut umum.
Di luar area sidang, massa dari dua kubu baik mereka yang pro Ahok.
Maupun massa dari Gerakan Nasional Pengawal Fatwa MUI dan Ormas Islam lainnya.
Sudah berkumpul di depan gedung Kementerian Pertanian Jakarta Selatan sejak pukul 7 pagi.
Personel polisi disiagakan untuk mengamankan jalannya sidang.
Untuk menghindari benturan, masa kedua kubu dipisah dan masing-masing dijaga ketat aparat.
Masa pro Ahok berada di seberang gerbang bumi perkemahan Ragunan.
Sementara massa GNPF MUI di sisi lainnya hingga meluber sampai depan Menara UNAS.
Polisi mulai mengalihkan arus lalu lintas kendaraan dari arah Mampang Prapatan.
Menuju Ragunan melalui Cilandak karena massa sudah meluber ke jalan.
Sementara lajur busway tetap bisa dilalui normal oleh bus Transjakarta.
Pengalihan arus, manakala memang di sana pun sudah penuh macet dan lain sebagainya.
Akses ke arah Ragunan kita tutup total dulu. Ini sampai
Tetapi untuk jalur akses kan cukup banyak yang ke arah Ragunan.
Sampai jam berapa, Pak?
Ini sampai selesai.
Sampai selesai acara pengadilan yang dilakukan di.
Kementerian Pertanian sampai selesai.
Setelah itu kalau massa sudah pulang baru kita berlakukan kembali.